Tapi bentar.
Ya kalau kamu ke rumah Bu Sarah berarti kamu.
Kamu kenal dengan Bu Sarah?
Kalau masalah itu mungkin nggak usah dibahas kali ya.
Tapi intinya sekarang jangan sampai polisi.
Nangkep pelaku yang bukan sebenarnya.
Jangan sampai salah tangkap lagi.
Ya, tapi masalahnya kita nggak punya bukti.
Bisa memberikan keterangan sejujur jujurnya mengenai Elsa.
Dari awal Pak Sumarno kenal dengan Elsa.
Sampai kemarin kejadian kecelakaan Pak Sumarno.
Terima kasih banyak ya, Pak.
Saya nggak bisa menjelaskan.
Besarnya arti pertolongan.
Kepada saya dan istri saya.
Alhamdulillah akhirnya ada titik terang.
Sebentar lagi kebenaran akan sungguh-sungguh terungkap.
gatirin jadi datang gak ya
Kenapa berubah pikiran?
Mau pesen apa biar saya pesanin?
Satu es kopi susu buat mbak ini ya.
Baik, Pak, ditunggu ya.
Oh ya, makasih ya sudah menyempatkan waktunya dan.
Sudah mau menghubungi saya.
Jujur gue jadi penasaran deh.
Lo itu kan mantan suaminya Mbak Andin.
Kok masih kepo sih?
Itu karena pembunuhan yang terjadi.
Sudah merusak rumah tangga saya dengan Andin.
Bahkan memisahkan saya dengan anak saya.
Jadi saya sangat berharap.
Pembunuh yang sebenarnya.
Harus dihukum setimpal.
Baru gue ceritain semua yang gue tahu.
Mbak Andin cerai.
Sampai Mbak Andin sekarang nikah sama Kak Al.
Dan kenapa Mbak Andin yang tertangkap?
Atas kasus pembunuhan Roy.
Oke, saya akan cerita semuanya.
Kamu akan cerita secara detail juga ke saya.
Jadi pembunuhan Roy itu terjadi 4 tahun lalu.
Di rumah saya.
Ada apa ini, Pak? Pak, Pak, berhenti.
Aku gak bersalah, Mas.
Ada apa ini, Pak?
Ibu Andin ini kami bawa untuk dimintai keterangan.
Terkait adanya pembunuhan di rumah ini, Pak.
Mas, tolong Mas, aku gak bersalah, Mas.
Mas, aku gak ngebunuh Roy, Mas.
Apa itu, Pak?
Itu buket bunga, Pak.
Dan kami temukan itu ada di dalam rumah.
Sepertinya itu dibawa oleh korban.
Sebagai seorang suami.
Saya nggak tahu harus bagaimana.

banyak laki laki lain di rumah saya
banyak laki laki lain di rumah saya
Dan laki.
Laki itu adalah Roy.
Iya, saat itu saya sudah menikah dengan Andin.
Tapi tetap saja.
Roy masih mengejar ngejar Andin.
Saya selalu berpikiran kalau.
Andin dan Roy menjalin hubungan di belakang saya.
Dan saya berpikir kalau.
Andin memang melakukan perselingkuhan.
Ya karena ditambah lagi pernyataan dari.
Elsa adiknya Andin.
Istri lo yang kemarin itu?
Ya, ketika kasus itu terjadi.
Kita sempat kumpul bersama keluarga.
Dan di hadapan orang tuanya juga.
Andin itu melakukan perselingkuhan dengan Roy.
Makanya masalah itu terjadi dan akhirnya.
Andin membunuh Roy.
Yang kemarin itu.
Ya, ketika kasus itu terjadi, kita sempat kumpul bersama keluarga dan di hadapan orang tuanya juga.
Elsa bilang kalau memang Andin itu melakukan perselingkuhan dengan Roy dan hamil anak Roy.
Makanya masalah itu terjadi dan akhirnya Andin membunuh Roy.
Aneh banget sih. Jelas-jelas Roy bilang ke gue kalau dia ngambilin cewek namanya Elsa.
Ya, setelah polisi mengumpulkan beberapa bukti dan sidang dijalankan.
Akhirnya pengadilan memutuskan dan memvonis Andin 4 tahun penjara.
Saya memutuskan untuk menceraikan Andin secara sepihak.
Dan sampai beberapa tahun ke depan saya masih berpikiran kalau anak yang dikandung Andin adalah anaknya Roy.
Jadi setelah lo bercerai dengan
Mbak Andin mau nikah sama Elsa?
Karena saat itu kondisi saya juga.
Down secara mental maupun psikis.
Dan Elsa selalu memberikan perhatian.
Sebelumnya saya pernah dekat dengan Elsa.
Dan akhirnya keluarga juga mendukung.
Untuk saya menikahi Elsa.
Gimana ya rasanya jadi Mbak Andin?
Terus mantan suaminya nikahin adiknya sendiri.
Andin masih menjalani hukumannya di penjara.
Bahkan Andin melahirkannya pun di penjara.
Dia sama sekali nggak tahu apa-apa soal pernikahan aku dan Elsa.
Andin keluar dari penjara.
Anaknya diurus sama siapa?
Anaknya dibuang Elsa ke panti asuhan. Iya.
Bahkan setelah masa.
Vonisnya Andin berakhir pun.
Andin keluar dari penjara, Andin taunya kalau.
Anaknya itu sudah meninggal.
Ini aku salah.
Aku juga punya andil.
Karena aku tidak menceritakan yang sesungguhnya sama Andin.
Kalau boleh jujur ya.
Gila, hidup kalian drama banget.
Saat itu Andin hancur.
Saya juga nggak bisa kebayang bagaimana perasaannya Andin.
Yang pertama harus menjalankan hukuman selama 4 tahun.
Atas perbuatan yang sama sekali tidak dilakukan Andin.
Yang kedua, saya meninggalkan Andin.
Dan yang ketiga.
Dia tahu anaknya sudah meninggal.
Dan saat itu.
Dia ketemu Kak Al.
Al mendekati Andin.
Bahkan menikahi Andin.
Karena pada saat itu.
Aldebaran menaruh dendam.
Alasan Al menikahi Andin sebenarnya untuk balas dendam.
Karena pada saat itu Al taunya kalau Andin lah yang sudah membunuh Roy.
Ada masa di mana Andin sempat.
Sempet akhirnya tahu kalau.
Al selama ini menikahi Andin.
Karena alasan balas dendam.
Dan mereka sempat berpisah.
Tapi akhirnya mereka.
Nggak jadi berpisah.
Karena mereka saling mencintai.
Akhirnya Al memutuskan untuk percaya.
Kalau bukan Andin lah yang melakukan pembunuhan terhadap Roy.
Dan mereka akhirnya sama-sama.
Berusaha untuk mencari siapa pembunuhnya.
Kalau memang bukan Andin pelakunya.
Jadi sekarang maksud lo.
Kak Al sama Mbak Andin itu.
Benar-benar saling mencintai.
Saya rasa juga seperti itu.
Kak Al gak pernah gubris gue.
Ternyata perhatian dia ke gue.
Cuma karena gue adeknya Kak Angga.
Tujuan lo sekarang apa?
Balikan sama Mbak Andin.
Sama sekali enggak.
Yang sudah terjadi ya terjadi.
Kita nggak bisa muter waktu.
andin sudah selesai mencintai mbak andin
kita tidak bisa memutar waktu
Andin sekarang sudah mencintai Aldebaran.
Ya, kurang lebih seperti itu.
Saya pengen tahu.
Kamu kemarin sempat ngomong kan kalau.
Pada saat kejadian pembunuhan itu kamu ada.
Ketemu dengan Ibu Sarah.
Kalau boleh saya tahu, kamu ketemu di mana?
Thank you ya udah datang.
Nanti kita fotonya satu atau dua pose aja.
Yang penting kita udah lakuin apa yang papa minta.
Terus nanti setelah papa udah balik baru kita bisa bicara sama papa ya.
Ini dia calon pengantinnya udah pada dateng.
Jen, kok mama saya ada di sini?
Ya saya nggak tahu, Ren.
Hei, kalian kaget ya Mama ada di sini?
Tadi Pak Nikolas itu ngabarin.
Minta mama untuk datang ke sini.
Supaya memastikan acara pre-wedding kalian ini berjalan dengan lancar.
Bajunya biar ganteng, biar cantik.
Nanti kalau foto inget loh, jangan kaku-kaku.
Biar cakep tuh kayak gitu fotonya tuh.
Tuh, dipilih bajunya. Ayo.
Iya, ada yang bisa dibantu, Bu?
Di rumah sakit ini ada pasien atas nama Pak Sumarno?
Sebentar ya Bu, saya cek dulu.
Ada, Bu, pasien atas nama Pak Sumarno dirawat di sini.
Ternyata nggak sesulit itu untuk nemuin Sumarno.
Meskipun Aldebaran udah mindahin dia.
Yaudah, saya mau jenguk.
Saya ini keluarganya.
Di mana ruangannya ya?
Di ruang rawat 202, Bu.
Ibu bisa naik lift dari lorong sebelah kanan ya, Bu.
Ternyata semudah ini ya buat menemukan tempat kamu menyembunyikan Sumarno.
Saya udah feeling kalau kamu pasti pindahin Sumarno ke Jakarta Hospital.
Kamu lihat aja, Al.
Nggak akan ada yang bisa memenjarakan saya.
Makasih ya, Mbak.
Ya karena gue tahu.
Bukan Bu Sarah pelakunya.
Kamu tahu dari mana?
Jadi waktu hari pembunuhan Roy.
Gue ke rumah Bu Sarah.
Dan kalau gue nggak salah ya.
Menurut keterangan berita itu kan.
Pembunuhan Roy terjadi sekitar jam 5 sore.
Dan jelas-jelas yang bukain gue pintu.
Itu Bu Sarah.
Jadi jam segitu dia lagi ada di rumahnya.
Orang jelas-jelas dia ada di rumahnya bukain gue pintu.
Jadi nggak mungkin kalau dia itu pelakunya.
Eh, tapi bentar.

Kamu ke rumah Bu Sarah berarti kamu.
Kamu kenal dengan Bu Sarah?
Kalau masalah itu mungkin nggak usah dibahas kali ya.
Tapi intinya sekarang.
Jangan sampai polisi nangkep pelaku yang bukan sebenarnya.
Jangan sampai salah tangkap lagi.
Ya, tapi masalahnya kita nggak punya bukti.
Bisa ketemu sama Elsa?
Oh, Elsa, Elsa lagi pergi sama temennya.
Kamu siapa? Kok saya nggak pernah ngeliat kamu ya?
Aku temennya Elsa.
Kamu punya rekaman?
Saat kamu datang ke rumahnya Bu Sarah jam 5 sore itu.
Tapi rekamannya ada di HP lama gue.
Jadi gue harus cari dulu.
Bisa nggak kamu dapetin handphone itu?
Mungkin ini nggak terlalu penting buat kamu.
Tapi bukti ini akan sangat penting buat orang lain.
Kamu bisa jadi saksi kunci untuk kasus pembunuhan ini.
Tapi gue akan cari.
Lo juga jangan berharap banyak dulu.
Kamu mau usaha untuk cari.
Saya akan sangat berterima kasih.
Gue kayaknya udah harus cabut deh.
Nggak usah.
Gak apa-apa, biar saya aja.
Terima kasih buat waktunya.
Oke kalau gitu.
Tumben gak ada yang jagain.
Kemarin-kemarin kan ada pengawalnya.
Mungkin Aldebaran mikir.
Karena udah pindah rumah sakit.
Jadi nggak perlu penjagaan lagi.
Gue bisa beresin urusan Sumarno hari ini.
Emang benar ya?
Perempuan gak bener selalu datang pas lakinya udah sekarat.
Keluarga saya gak akan kasih kamu apa-apa.
Jangan sembarangan ngomong ya, Mbak.
Mana ada maling aku.
Saya mau lihat muka istri simpanan.
Jangan kurang ajar ya. Saya cuma salah kamar.
Ayo Mas, rangkul mbaknya lebih luas lagi ya fotonya.
Lebih dekat lagi, lebih dekat lagi.
Kurang dekat, Mas. Mbak. Lebih dekat lagi, Mas.
Ren, yang mesra dong.
Aduh, kamu kok kaku gitu sih?
Kamu sama Mbak Jen itu harus tatap menatap gitu, Ren.
Atau mungkin kamu rangkul tangan saya.
Lebih dekat lagi ya. Lebih dekat lagi.
Aduh, Ren, kurang mesra. Kamu kurang deket.
Mungkin gini kali ya. Sorry.
Mas, abis ini posenya pose yang gendong.
Biar mesra gitu loh, Mas.
Iya tante, gak usah ya.
Saya berat banget loh, kasihan Randy-nya.
Mbak Jenny bisa aja.
Siapa yang bilang berat?
Enggak berat ya.
Nih, Tante mau nunjukin sesuatu sama kamu.
Nih Mbak Jen, fotonya seperti ini.
Ma, ma, ma, gak usah ya.
Malu mah kayak gitu.
Apa sih Ren? Malu-malu.
Kamu ada-ada aja deh.
Jadi harus bagus.
Biar hasilnya maksimal, keren gitu.
Jangan lupa ya, Mas ya.
Ayo Mas Randy boleh digendong Mbak Jenny ya.
Mas, bajunya udah siap?
Oke, kalau siap.
Dari suami ibu.
Tadi sebelum pulang.
Pak Surya menitipkan surat ini buat Ibu.